Akhir-akhir ini isu mengenai eksploitasi binatang begitu gencar.
Bahkan akibat isu tersebut membuat klub sirkus terkenal dunia Ringling Bros di New York, Amerika Serikat.
Mengakhiri pertunjukan gajahnya.
Ya, padahal atraksi gajah termasuk pertunjukan utama dalam Ringling Bros.
Dan telah berlangsung selama 145 tahun.
Ekor gajah sirkus ini selanjutnya akan tinggal di pusat konservasi gajah di Florida, Amerika Serikat.
Pihak sirkus terpaksa menutup atraksi gajah karena begitu banyak kecaman yang datang dari para aktivis binatang.
Menurut para aktivis, gajah-gajah sirkus dilatih dengan sangat kejam.
Meski pernyataan itu dibantah oleh pihak sirkus.
Peristiwa ini merupakan kelanjutan dari aksi ditutupnya atraksi Paus Putih Orca di SeaWorld, Amerika Serikat.
Namun menurut para aktivis binatang, diakhirinya pertunjukan gajah oleh Ringling Bros ini belumlah cukup.
Mereka menuntut seluruh
Seluruh binatang liar yang dijadikan objek atraksi di sirkus dihentikan.
Hingga saat ini sudah 17 negara di dunia yang melarang pertunjukan sirkus dengan menggunakan binatang liar.
Dan proses pembuatan undang-undang yang sama sedang dilakukan di Parlemen Amerika Serikat.